Saya akan mengajak Anda melihat kisah inspiratif seorang penjual tahu di Ponorogo.
Ia berawal dari rajin menabung uang pecahan receh selama 5 tahun.
Seorang wanita di Ponorogo akhirnya berhasil mewujudkan keinginannya untuk membeli motor baru.
Sang ibu dengan bangganya membawa satu karung uang ke tempat penjualan motor baru. Dibantu dengan dua orang petugas dealer motor, Titin, warga desa Polorejo, Kecamatan Babatan, Ponorogo, membawa uang receh pecahan 500-an dan seribuan untuk ia belanjakan sebuah sepeda motor baru.
Iya, ibu muda yang sehari-hari berjualan tahu ini berhasil mewujudkan keinginannya untuk membeli sepeda motor baru. Uniknya, mayoritas uang yang
Gunakan untuk membayar sepeda motor merupakan uang pecahan receh 500-an dan seribuan.
Bahkan jumlahnya hampir mencapai 10 juta rupiah.
Sejak 5 tahun lalu, Titin Sumiati sengaja menyimpan sisa uang belanja dan hasil penjualan tahu.
Bahkan hampir setiap hari ia mengisi celengan atau tempat menyimpan uang miliknya minimal Rp2.000.
Saat sudah terkumpul, Titin sebenarnya sempat ketakutan untuk datang ke dealer motor.
Karena takut jika ditolak karena membeli dengan uang recehan dalam jumlah besar.
Kurang lebih 5.
5 tahun. Ini uang apa saja?
Ya, uang kembalian belanja, uang dari penjualan tahu, akhirnya bisa produksi tahu.
Meski harus memakan banyak waktu dan untuk menghitung uang receh.
Namun pihak dealer mengaku tidak memberikan perlakuan berbeda kepada Titin.
Dan tetap melayaninya seperti pembeli lainnya.
Kalau untuk kesulitan mungkin lamanya ya, lama proses untuk penghitungannya saja.
Tapi kalau nominalnya kita pastikan pas.
Sebelumnya udah ada pembeli yang beli pakai uang receh seperti ini?
Dengan aksinya ini, Titin berharap bisa menginspirasi masyarakat luas untuk rajin menabung.
Walau sekecil apa pun, namun tetap bermanfaat di kemudian hari.